Kami melakukan persiapan tim transisi.
Agar nanti menteri yang ditunjuk oleh presiden terpilih.
Pemerintahan baru, Pak, panen Pak Menteri mungkin digandeng menjadi menteri seperti apa, Pak?
Ya, tentunya kita hormati proses penghitungan pemilu.
Sekarang masih dalam tahap manual rekapitulasi berjenjang.
Dan kita jangan langsung berandai-andai, tapi kita siapkan.
Kami melakukan persiapan tim transisi.
Agar nanti menteri yang ditunjuk oleh presiden.
Bulan Oktober ini tinggal melanjutkan dan mengakselerasi.
Karena tema keberlanjutan inilah yang disampaikan oleh masyarakat.
Secara lantang, secara jelas bahwa mereka ingin agar pemerintah ini.
Hadir untuk terus meningkatkan kesejahteraan kita.
Pay TV, dan media streaming lainnya.